Kau kaget melihatku.
Sebaiknya kita pergi dari sini.
Kita jangan mencari masalah dengan Kian Santang.
Apa karena ilmunya terlalu tinggi?
Justru aku penasaran.
Seperti apa ilmunya.
Ternyata paman masih hidup.
Kenapa bisa seperti ini?
Kenapa pukulanku berbalik ke arahku sendiri?
Apa yang terjadi?
Kenapa Kian Santang?
Ikut merasakan akibat dari pukulannya.
Aku tidak memiliki tenaga dalam sama sekali.
Mengenai dirinya sendiri.
Aku harus memulihkannya.
Apakah kau telah berubah menjadi seorang manusia yang lemah dan pengecut?
Setiap pukulan yang dia lepaskan kepada tubuh.
Dia akan merasakan hal yang sama. Ini adalah keberuntungan.
Dia tidak akan dapat membunuhku kecuali dengan membunuh dirinya sendiri.
Ini aneh, sungguh aneh.
Kenapa aku merasakan terkena jurusku sendiri setiap bersentuhan dengan Paman Argadana?
Dan semakin kuat tenaga dalam yang dia gunakan.
Untuk menyerangku, semakin kuat pula akan melukai tubuhnya dengan tenaga dalamnya sendiri.
Dan aku harus menyerangnya lebih gencar lagi.
Mungkinkah darah suci itu jatuh ke tangan Paman Argadana?
Astagfirullahaladzim. Semoga semua ini salah.
Sebaiknya aku pergi dari sini sebelum aku mati konyol selagi dia masih mengatur hawa murninya. Berdebah. Kian.
Santang tidak mungkin membiarkanku lolos. Memang belum waktunya aku bertemu.

mereka juga mendapatkan saat yang sesuai

aku karenaesss lagi tidak pernah berteman denganmu
Aku
isa saja sudah mem dorong kau sampai mana inilah
Ah.
sebaiknya aku pergi dari sini
sebelum aku mati konyol
Aku
Ah.
orang.
Kau.
Maaf, Nyai. Sejauh
Kaget melihatku. Yudhakara, sebaiknya kita pergi dari sini.
Kita jangan mencari masalah dengan Kian Santang. Kenapa, Nyai?